Nggak ada sih.
Masa sih gak ada yang sakit?
Pusing, sakit kepala.
Tadi sih ada.
Pusing. Cuman pas ada lo.
Ih, gombal banget.
Lo itu ya pantes dapet julukan Raja Gombal.
Ya gak apa-apa sih, yang penting lo ratunya.
Ya, memang sih si Boy menang ya menang.
Aku jadi kepikiran boy.
Kasian banget dia.
Aku pengen tahu deh keadaan dia sekarang gimana.
Apalagi kan malem boy dipukulin abis abisan sama gurunya Rio.
Sekarang keadaannya kayak gimana ya?
Makanya aku rencana mau besuk dia.
Kita besuk dia aja yuk. Boleh.
Budak cilaka.
Kemot, kemot, keritu, keritu.
Jaga jarak aman.
Kata Abah juga jaga jarak aman.
Ya tadi saya sama Raya sebenarnya mau lagi ngobrolin.
Ya bukan suuzon, Neng.
Kalau ada orang banyak di sini.
Nanti malah jadinya fitnah.
Kita harus menghindari fitnah.
Ah, itu mah abahnya aja kali yang berburuk sangka terus.
Jadi gini loh, Bah.
Tadi tuh Mondi.
Buat besuk Boy.
Ini memang bisa-bisa dia aja mencari kesempatan dalam kesempitan.
Dia itu bisa bebas.
Dari pekerjaan Abah dan bisa berdua-duaan sama kamu.
Gini loh, Bah.
Boy itu kan temen aku sama Mondi.
Ya wajar lah kalau kita berdua khawatir.
Apalagi sekarang kan.
Kan Abah sendiri yang suka ngajarin ke Neng kalau Neng harus setia kawan.
Si Neng ya.
Itu nggak boleh.
Kalian itu tidak boleh berdua-duaan.
Karena kalau orang berdua-duaan saja.
Tiba-tiba bisa ada pihak ketiga ya.
Yang namanya set.

nanti aja kita berdua duaan

Pandang-pandangan seperti itu enak aja.
Berarti kalau Abah ikut kita.
Berarti Abah gantiin.
Kenapa jadi moyok saya setan dong?
Hampura, Mbah, hampura.
Kalau kalian tetap mau besuk si Boy.
Ke rumah sakit.
Ada yang keberatan?
Aku minggat dari rumah, Ma. Aku udah gak betah.
Aduh Adriana, kamu tuh jangan bodoh.
Kok pakai acara minggat-minggat segala? Lagian kamu kan belum dapat apa-apa.
Bukan berarti terus ke rumah mama lagi kaburnya.
Ampun deh Adriana.
Aduh, Ma, aku udah gak peduli lagi.
Yang penting aku nyari tempat yang aman buat aku untuk ketemu sama Boy.
Untuk deketin Boy, untuk ngobrol sama Boy.
Kalau di rumah sana nggak aman, Mai.
Ada Reva, terus nanti ada temen-temennya Reva.
Terus nanti ketahuan sama temen temennya Boy.
Gak berjalan dengan mulus, Ma.
Tapi bukan berarti kamu terus kabur ke sini tinggal di rumah mama.
Kamu minta dibeliin rumah dong sama Pak B kamu tersayang itu.
Iya ya, mama bener juga.
Bener banget, Mama.
Ya udah deh kalau gitu nanti Adriana akan telepon Mas B untuk minta rumah.
Kalau gitu supaya kamu cepet cepet dibeliin rumah sama Pak B.
Kamu bilang dulu sementara ini kamu ngekos kontrak di rumah bedeng yang jelek.
Dan tanpa sepengetahuan mama.
Jadi dia kasian tuh sama kamu.
Oh gitu, jadi pura-pura mama gak tahu gitu ya?
Oh, biar lebih dikasihanin, cepet dibeliin ya, Maya.
Juga mama pinter banget sih, Mah.
Mama kalau soal uang juara.
Emang dari dulu kalau soal uang.
Yaudah, yaudah, yuk.
Pakai bayar koper segala lagi.
Eh Bebek, aku lapar nih. Aku belum sarapan, tahu.
Tadi aku kabur dari rumah belum makan apa-apa.
Duh, Bebep, kamu harus makan dong. Kamu nggak boleh telat makan ya.
Aku gak mau kalau kamu sampai tirus.
Karena daya tarik kamu itu kelihatan dari body kamu.
Tapi ya udah, ayo kita makan keluar biar ada yang bisa berduaan tuh.
Ih, rese ya.
Iyalah, kita makan di luar aja, jangan di sini. Ntar ada Haikal, telamitan dia.
Ya, gue setuju. Yuk cari makan.
Boy, jagain Reva ya, hati-hati.
Pak, jagain boy.
Nggak ada sih.
Masa sih gak ada yang sakit? Pusing, sakit kepala.
Tadi sih ada, pusing. Cuman pas ada lo, hilang sakitnya.
Ih, gombal banget. Lo itu ya pantes dapet julukan Raja Gombal.
Ya, memang sih si Boy menang ya menang.
Tapi paling gegar lah otaknya dia itu.
Dari dulu yo, clothingnya udah nggak beres.
ya udah yho barang barang lo
Kal, kal.
Bikin keributan sini, Kal. Ini rumah sakit.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok mereka ada di sini sih?
Jangan-jangan lawannya Boy di pertarungan itu dirawat di sini lagi.
Wah, iya bener tuh.
Kayaknya Chandra emang rawat di sini, Kal.
Kita harus kabarin semua anak anak warrior.
Kok jauh-jauh gitu?
Sini dong, deket.
Soalnya gue gak bisa teriak-teriak ngomongnya.
Kurang dekat sini, sini, sini. Di sini aja.
Kurang sini.
Apa buruan gak? Kurang.
Sini lagi.
Ya sebenarnya sih gue gak mau ngomong apa-apa.
Cuman pengen liat muka lo aja lebih deket.
Ih, apa sih?
udah udah udah
Biar Mamang aja. Biar.
den makan den
Ke sini sama siapa?
Aduh, Mang Diman.
Je, ya bener baik.
Justru nyonya itu nyuruh saya ke sini, Dan.
Katanya takut Den Boy ada apa-apa.
Kan Den Boy tahu sendiri nyonya sama papa teh.
Wah, lagi sibuk, Den.
Lagian boy itu gak perlu ditemenin.
Udah banyak yang nemenin Boy di sini.
Jadi Mang Diman nggak perlu repot-repot lah datang-datang ke sini.
Beda atuh, Den.
Kalau orang rumah mah lebih deket.
Kalau teman-teman mah beda, Den.
Sama orang rumahan mah.
Tuh, dipijitin deng mah.
Semalam saya Den Boy.
Lihat di TV, Den Boy, oh tarung.
Bos, mantep bu.
Walaupun lawannya gede.
Bi Ira sampai pingsan, Den.
Itu Den Boy menang.
Ah, bangkit lagi, Den.
Dan gue jatuh.
Mana badannya berat segede gentong, Dan.
Ah, namanya Bi Ira mah, Den.
Pingsan bangun deui, bangun.
Deui. Ah, nggak percuma Den.
Kita latihan sama-sama aja dah. Aduh.
Beneran tuh orang.
Malah gangguin Den Boy sama Reva lagi.
Aduh, gimana ya caranya?
Supaya Mang Diman keluar dari sana.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mamang lagi di rumah sakit ya, Mang ya?
Sri juga lagi ada di rumah sakit nih.
Tapi gak ada yang temenin.
Mang Diman mau gak temenin Sri?
Maksudnya makan apa nih?
Ih, kalau dinner mah malem-malem.
Ini bukan dendam namanya.
Ah, berduaan aja kita.
terserah deh mang dimang
Mau berdua kayak mau bertiga.
Terserah gak apa-apa.
Saya teh tidak bisa meninggalkan Den Boy.
Kan kesempatan gak datang dua kali, Mang.
Kapan lagi Sri baik kayak gini?
Sebentar aja, Mang ya.
Biar romantis berdua aja.
Mumpung gak ada Bi Ira.
Yaudah, kalau Mang Diman mau,
Sri tungguin di depan pintu gerbang.
Den, saya permisi Den ya.
Mau keluar dulu, Dan.
Sebentar aja deh.
Boleh kada?
Mau lama juga gak apa-apa.
Gak balik juga gak apa-apa.
Aden masuk gitu ah.
Ya bener baik.
Punten nya.
udah sana neng
Cantik sih, Neng.
Bisa aja sih Dan ah.
Capek denger ya kalau dia ngomong.
Bener baik, bener baik.